Jakarta International Stadium resmi diluncurkan pada Minggu sore.
Selain dimeriahkan dengan konser musik yang diisi sejumlah musikus seperti Dewa 19 Fit Firza, Kotak, dan Setia Band.
Terdapat pula pertandingan persahabatan antara Persija Jakarta melawan klub asal Thailand, Chonburi FC.
The Jackmania sebagai supporter Persija tampak bahagia bisa memiliki dan merasakan stadion berkelas internasional ini.
Tak lupa mereka membawa atribut seperti spanduk hingga bendera.
Namun semangat dan antusiasme penonton tidak mampu membendung pagar pembatas penonton dengan lapangan hingga akhirnya roboh.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang hadir dalam acara mengatakan robohnya pagar besi tersebut merupakan proses pembelajaran untuk para penonton dan seluruh pihak terkait.
Ini semua bagian dari proses belajar. Yang namanya proses belajar itu adalah kita akan ketemu dengan segala macam tantangan.
Kalau analogi namanya growing pain. Growing pain itu kalau gigi tumbuh.
Kalau gigi tumbuh ke dokter, dokter nggak akan bilang itu penyakit.
Yaitu bagian dari proses alami sebuah pertumbuhan.
Sama seperti ini, bagian alami kita tumbuh bersama, digunakan, lalu ada feedback, ada perbaikan.
Lalu insya Allah nantinya akan bisa terpenuhi semua yang menjadi kebutuhannya.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Utama Jakpro Widya Manasto mengatakan pihaknya akan memeriksa kerusakan pada pagar pembatas.
Tim Liputan CNN Indonesia.